Di warung Babe ya. Ya udah Boy, sampai ketemu di warung Babe ya. Oke, Man. Kamu teleponan sama siapa?

Mama duluan aja ya, biar mau diikutin Mama. Ya udah. Oke. Pi. Pi, Reva minta maaf ya. Karena Reva papi jadi ada.
No, no. Ini bukan hanya.
Papi yang salah. Jadi kamu nggak perlu minta maaf sama Papi. Iya sih, tapi tetap aja Reva ngerasa kalau ini ada andil salah Reva juga.
Ya, Pi. Bukannya Reva mau ngomong kayak gimana sama Papi. Tapi Reva ngerasa Papi tuh sekarang beda banget. Beda sama Papi.
Bagaimana perasaan kamu?
Ketemu dengan Boy. Bagaimana perasaan kamu?
Perasaan papi sama Mama Adriana. Jadi kamu jangan.
Pernah berkeinginan papi ini bersikap rasional atau menjadi seperti laki-laki.
Atau menjadi pemimpin pada umumnya. Tapi ini masalah hati. Ya Allah, aku benar-benar nggak tahu harus
Kayak gimana lagi deh. Papi ternyata.
Bener-bener cinta.

Kayak apa sih emang? Kayak apaan ya? Alis. Tuh yang kayak gitu tuh. Paling juga kalau dia
Buka helm, mukanya bikin lo ilfil. Ya udah sih, kalau ilfil.
Daripada ganteng, manis, pelitat-pelitet.
Deh, gue sikat. Lo parah banget sih. Lo tuh bisa gak sih feminim dikit? Juara, lu juara.
Semangat deh. Kayaknya gue kenal deh. Hah? Ah, apa? Iya beneran, itu Tristan.
masa baru kenal udah langsung nanggap

Tinggal dulu ya. Temen-temen gue nungguin.
Oke? Bye. See you. Wih, Mantap. Kenal-kenalin lah.
Enggak nomor teleponnya?
Yang gue tahu sih.
Kayaknya si Tristan tuh gak bisa move on dari Cindy pacarnya.
Haikal main.